Pandemi COVID-19 nyatanya tidak menghalangi masyarakat untuk menghabiskan libur panjang akhir pekan di sejumlah destinasi wisata.
Sebut saja di Puncak Bogor, Jawa Barat. Kita akan langsung pantau suasana terbaru.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di Gadog.
Halo, selamat sore Sisi. Berapa jumlah terbaru wisatawan yang datang ke wisata atau ke kawasan wisata di Puncak?
Selamat sore Dea, hari ini dari Simpang Gadog Puncak mungkin Dea sudah mendengar cukup ramai dan juga cukup padat bagaimana mungkin di belakang saya.
Tapi kemudian untuk lebih jelasnya lagi, Dea, saya ingin mengajak Dea untuk berbincang langsung dengan Pak Iptu Ketut, merupakan KBO dari Satlantas Polres Bogor.
Pak, memasuki libur panjang, hari ini kira-kira bagaimana Pak situasi lalu lintas yang ada di Puncak dan kira-kira bagaimana pola pengaturan lalu lintas hari ini Pak?
Ya, baik, selamat sore. Dapat saya laporkan.
Untuk situasi saat ini jalur Puncak sudah berlaku normal. Tadi dari jam 13.00 sampai dengan 16.00 itu sempat diberlakukan one way yang ke arah Jakarta.
One way ini dimaksudkan karena yang ke arah Jakarta ini lebih banyak dibandingkan yang ke arah puncak.
Sehingga kita berlakukan one way, itu seperti tadi saya sampaikan, dimulai dari jam 13.00 sampai dengan 16.
Kemudian di belakang terlihat ada kepadatan. Nah, ini imbas daripada pemendingan tadi.
Setelah dibuka, masyarakat.
Yang akan ke puncak sudah bisa mulai ke puncak lagi, sehingga arus pertemuan dari yang dari tol kemudian yang dari Ciawi ketemu di sini di Gadog, sehingga ada kepadatan.
Dan setelah Pasir Muncang itu arusnya sudah mulai lancar, kemudian sudah ada ruas sampai dengan Megamendung.
Bapak, ini supaya ada jelas begitu pengaturan tugasnya, ini kan kita di tengah pandemi, Pak.
Kalau dari kepolisian, apakah wewenangnya sampai melarang apa?
Razia masker atau kemudian wewenangnya seperti apa sih, Pak?
Pembagiannya mengingat situasi sangat padat di tengah pandemi ini?
Kita dari Satlantas Polres Bogor itu tetap memperhatikan protokol kesehatan, termasuk juga masyarakat yang akan mengarah ke puncak.
Itu kita tetap kita ada apabila menemukan masyarakat yang tidak menemukan, tidak memakai masker, itu kita himbau.
Kemudian kalau memang kita pas ada stok masker, kita kasih masker. Kemudian di tempat-tempat wisata juga ada gugus tugas.
Gugus tugas yang mengawasi.
Masyarakat yang akan berkunjung ke tempat-tempat wisata.
Jadi kalau kami dari Satlantas Polres Bogor itu terfokus kepada hanya arus lalu lintas sekitar jalur puncak yang naik maupun yang turun.
Bapak, pertanyaan terakhir Pak, untuk kondisi puncak, prediksinya arus lalu lintas kira-kira hari apa ya Pak, libur panjang ini? Ya.
Prediksi kita besok di Sabtu, mengingat Sabtu ini kan masih sebagian yang sudah tadinya belum libur.
Besok sudah libur, diprediksi kita besok termasuk juga yang naik maupun yang turun.
Nah, untuk itu kami menghimbau kepada Satlantas.
Masyarakat yang akan berkunjung besok ke puncak, kami himbau untuk bisa melihat di TMC Satlantas Polres Bogor jam-jam kapan diberlakukan one way.
Sehingga masyarakat yang akan ke puncak ini tidak terjebak di titik pending.
Terima kasih Pak Ketut, selamat bertugas kembali Pak.
Ya, itu dia Dea, bagaimana mungkin Dea juga bisa mendengar dan melihat sendiri bagaimana keramaian yang tetap terjadi di Gadog Puncak.
Walaupun kemudian saat ini kita masih di tengah pandemi. Dea.
Sisi, kalau lalu lintasnya begitu ramai, bagaimana
Dengan tempat-tempat wisata, apakah ada pembatasan atau aturan yang kemudian ketat yang diberlakukan mengenai jumlah wisatawan yang bisa masuk?
Ya, Dea, untuk menuju titik puncak saja saya ingin tadi mengatakan bahwa kondisinya sangat luar biasa padatnya begitu.
Dan ada beberapa titik yang menjadi puncak titik kemacetan seperti di Megamendung,
Dan ada juga pasar yang menjadi titik pusat bagaimana keramaian yang menjadi pusat bagaimana.
Di Simpang Gadog ini terlihat sangat ramai.
Tapi kami sendiri belum mendapatkan informasi sebenarnya sebagaimana pembatasan wisatawan dan kemudian syarat apa saja yang diperlukan.
Seperti mungkin diperlukan rapid test dan sebagainya jika memasuki tempat wisata.
Kami hingga saat ini belum mendapatkan datanya, namun berdasarkan informasi yang kami himpun masih sama.
Walaupun terjadi kerumunan, tercipta kerumunan, masih ada juga masyarakat yang lupa begitu dengan protokol kesehatan.
Karena kerap sekali juga ditegur ketika tidak menggunakan masker dan juga tidak pemandangan yang tidak awam begitu Dea.
Ketika kita melihat ada kerumunan di sekitar Simpang Gadog Puncak ini.
Baik, suasananya luar biasa padat, ini bahkan mirip seperti sebelum pandemi.
Terima kasih Nur Aspasya melaporkan langsung dari Puncak di Jawa Barat.